Setelah sempat diisolasi selama 12 jam di imigrasi Singapura,
Dua relawan sekaligus pendiri Teman Ahok akhirnya dipulangkan ke Indonesia pada Minggu pagi.
Mereka sempat ditahan karena diduga datang ke Singapura untuk menggalang dukungan.
Bagi Ahok menjadi calon gubernur DKI Jakarta pada pemilihan gubernur tahun depan.
Adalah Amalia Ayuningtyas dan Richard Handris Serang.
Tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada Minggu pagi sekitar pukul 10.
Kedatangan mereka disambut oleh puluhan relawan teman Ahok.
Amalia dan Richard menilai sikap imigrasi Singapura murni karena kesalahpahaman.
Keduanya mengaku berkunjung ke Singapura untuk menghadiri undangan acara festival makanan.
Bukan untuk kepentingan politik.
Namun otoritas imigrasi Singapura menduga kedatangan mereka berkaitan dengan penggalangan dukungan.
Bagi Basuki Cahayapurnama melalui pengumpulan kartu tanda penduduk warga negara Indonesia di Singapura.
Pemerintah Singapura memiliki kebijakan.
Melarang warga negara asing melakukan aktivitas politik secara ilegal di negaranya.
Jadi acara yang di Singapura itu murni festival bazar makanan.
Jadi emang ada media online aja yang salah kutip dari kita.
Jadi memang acara itu berubah total.
Karena memang kita juga mikirnya kita harus menghormati dong.
Pihak Singapura kan pasti punya kewenangan tersendiri.
Makanya acaranya berubah total.
Nah, ketika saya diwawancara itu ternyata tetap dikasih judul.
Teman Ahok tetap lanjutkan kegiatan di Singapura.
Padahal itu tidak berjudul acara teman Ahok.
Tapi lebih ke acara festival bazar makanan.
Nah, makanya sebagai konsekuensinya.
Acara bazar makanan ini bisa berjalan dengan lancar.
Tapi saya dengan Richard tidak bisa masuk gitu.